Selebgram Rachel Vennya selesai diperiksa oleh penyidik Direktorat Reserse Kriminal Umum Polda Metro Jaya sekitar pukul 23 waktu Indonesia Barat Kamis malam.
Rachel Vennya diperiksa selama 8 jam dan dicecar 35 pertanyaan oleh tim penyidik seputar kasus pelanggaran kekarantinaan atau tidak menjalani karantina pasca melakukan perjalanan ke luar negeri.
Usai diperiksa, Rachel meminta maaf kepada masyarakat atas tindakannya.
Rachel mengaku siap dan akan bersikap kooperatif terkait proses hukum selanjutnya.
Saya Maulida dan Salim ingin menyampaikan minta maaf yang sebesar-besarnya kepada semua masyarakat atas kesalahan dan kekhilafan kami dan sudah meresahkan masyarakat.
Dan kami juga sekarang akan menjalani proses hukum yang berlaku.
Jadi paralel pemeriksaannya.
Kita ada sekitar, trial sendiri ada sekitar 35 pertanyaan.
Dan sebagaimana tadi Rahel sampaikan bahwa klien kami berkomitmen untuk menyelesaikan ini secara cepat juga.
Dan kami juga bersyukur alhamdulillah ya, karena dari pihak kepolisian juga sangat profesional ya dalam melakukan penyelidikan ini.
Trending news nomor 1, kasus karena kamu gak karantina pulang dari Amerika.
Sebelumnya, Rachel Vennya sempat mengungkapkan pengakuan.
Mengejutkan dalam channel YouTube Boy William beberapa hari lalu.
Ia mengaku tidak pernah menginjakan kakinya di Wisma Atlet Pademangan untuk menjalani karantina.
Padahal sempat beredar kabar, Rachel dikarantina di tempat itu selama 3 hari.
Seperti diketahui, selebgram Rachel Vennya menjadi perhatian publik setelah kasus pelanggaran kekarantinaan di Rumah Sakit Darurat Wisma Atlet Pademangan, Jakarta Utara.
Dalam kasus ini, dua anggota TNI yang diduga
Terlibat dalam pelanggaran karantina Rachel dinonaktifkan dan diperiksa oleh Satuan Polisi Militer.
Tim Liputan CNN Indonesia.